Dunia kesehatan Indonesia dihebohkan dengan keputusan pemecatan Dr. Terawan oleh
Majelis Kehormatan Etik Kedokteran Ikatan Dokter Indonesia. Mantan Menteri Kesehatan.
Itu dikeluarkan secara permanen dari anggota IDI karena diduga melakukan praktik kontroversi.
Dalam profesinya sebagai seorang dokter. PB/MKK/03/2022 memutuskan menetapkan pertama.
Meneruskan hasil keputusan rapat sidang khusus MKEK yang memutuskan pemberhentian permanen sejawat.
Dr. Dr. Terawan Agus Putranto Esperan sebagai anggota ini.
Kedua, ketetapan ini pemberhentian dilaksanakan oleh PBI selama lambatnya 28 hari kerja. Ketiga, ketetapan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan.
Ditemui pada Senin pagi, Wakil Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia, Sufmi
Dasko Ahmad menyayangkan keputusan IDI itu. Baginya pemecatan Terawan tidak sah. Dasko
Meminta Kementerian Kesehatan turun tangan memfasilitasi kisruh pemecatan.
Itu. Setelah saya pelajari, bisa kita nyatakan bahwa pemecatan ini tidak sah. Yang pertama itu baru.
Rekomendasi dari Majelis Etik Kedokteran IDI. Yang kedua, hasil rekomendasi itu harus dieksekusi oleh.
PBID. Nah, sementara pengurus yang lama sudah demisioner, yang baru belum dilantik. Nah, lalu kemudian
Itu kemudian dibacakan di forum muktamar.
Oleh perangkat yang tidak jelas, sehingga kemudian menimbulkan kegaduhan. Berdasarkan
Keputusan Muktamar Ikatan Dokter Indonesia di Banda Aceh pada 25 Maret lalu, pemberhentian
Terawan dilakukan oleh pengurus besar IDI paling lambat 28 hari kerja, serta ketetapan.
Pemberhentian pun berlaku sejak tanggal ditetapkan. Tim Liputan CNN Indonesia.